Dicari lagi atuh, Kang.
Ah, ini ada, Kang.
Dicari tukang tangkap serangga.
Mau ke warung.
Yaudah, Bang antri yuk.
Gak usah, udah deket.
Abang mau ke mana?
Belum, tapi abang lapar.
Ya, tadi Tati sibuk bikin kue, Bang. Belum masak.
Bang, kalau ada semur jengkol mau.
Ih, banyak juga.
Iya, Kang, tapi kebanyakan yang dibutuhkannya sarjana.
Siang-siang baca koran udah kayak bos-bos aja.
Mot, kata bapak saya, kalau mau informasi itu harus baca koran.
Apa aja tuh, Mot, termasuk lowongan kerja.
Kalau gitu, gue juga dong.
Lihat.
Jak. Pok makan, Pok.
Emang bini lu kagak masak, Jak?
Lagi sibuk bikin kue.
Ya bagus, Jak, namanya rejeki itu.
Rezeki apaan nih buktinya sih malah buang duit makan di luar.
Lu makan di sini aja kagak bakal sampai 10.000.
Kalau bikin kue kan bisa dapat puluhan ribu.
Ratusan ribu, Pok.
Nah, apalagi ratusan.
Ih, kurang bersyukur banget sih lu.
Halo Mas Pur, di mana?
Ih, jemput ke sini dong.
Ih, kok tumben sih nggak bisa?
Eh, Neng Ani mau ke mana?
Aku mau jalan ke depannya.
Ya udah, bareng dah.
Ih, apaan sih?
Cuma nanya doang. Soalnya si Udin juga masih single.
Emangnya Bang Udin gak ada niat buat cari cewek? Biar double.
Udah nyari sih, tapi kagak berani mulu.
Neng Ani kagak buru-buru dobel kan?
Bandeng sama sayur sawinya ada, Jack.
Tapi gue udah muter-muter.
Gak nemu semur jengkolnya.
Emang lo udah nyari di warung mana aja?
Gue udah masuk di semua warteg di Rawabebek.
Tapi tetap aja nggak nemu.
Udah gue bela-belain gak narik penumpang.
Nolak suruh nganterin Ani.
Ya Allah, ya Allah.
Lu mau semur jengkol?
Cari aja di Rawa Bebek Ujung.
Wartegnya Po Imas pasti ada dah semur jengkol.
Eh, mau ke mana lu kagak ngopi?
Kalau urusan semur jengkolnya udah selesai.
Makasih ya, Pok. Jack.
Ojek ya, Bang?
Mbak, ada semur jengkol?
Gak apa-apa, Mbak. Alhamdulillah.
Atuh Kang.
Cari.
Kang.
Dicari tukang tangkap serangga.
Maksudnya pembasmi serangga.
Ini ada lagi Kang Amin. Gajinya besar, pekerjaannya mudah katanya. Bisa meren. Contreng.
Dicari orang buat uji coba rompi anti peluru. Lo aja sendiri.
Nya mau ke mana? Mau ke warung, terus mau ke parkiran. Neng Ani mau ikut? Nggak bisa, aku harus.
Ah, Kang, kayaknya yang ini cocok buat Kang Amin.
Lowongan di tempat catering.
Jadi apa, Kang?
Jadi kurir buat antar catering.
Syaratnya mudah, Kang.
Gue juga mau dong.
Kamu cari aja yang lain.
Nah, gitu atuh.
Tos dulu ah.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Bos, tadi keluar satu.
Ini rantang dari nyak, Bang.
Lo gak nanya emak gua kenapa telat?
Saya mau ke pangkalan.
Bos, ini makan siangnya.
Udin udah ke mana?
Gua mau makan di warung.
Ini mau ke mana?
Mau ngambil rantang ke parkiran.
Gua tadi ketemu nyanyi si Udin.
Dia mau ke parkiran lu.
Gue udah pusing.
Gue udah nolak berapa penumpang gara-gara itu rantang.